Pihak Rumah Sakit Sudarsono dan Polisi Pasuruan mendatangi rumah Dedi, korban kecelakaan yang dikubur tanpa sepengetahuan keluarga. Ya.
Pihak rumah sakit dan juga polisi memberi santunan serta uang asuransi jiwa ke orang tua Dedi sebagai upaya damai.
Meski demikian, keluarga korban tetap kukuh akan melakukan gugatan terhadap dua instansi tersebut.
Rumah sakit dan kepolisian dari Satuan Laka Lantas Polres Pasuruan Kota mendatangi rumah Muhammad Dedi Irawan.
Pria 19 tahun warga kota Probolinggo itu sebelumnya yang dimakamkan tanpa sepengetahuan keluarga korban.
Perwakilan Rumah Sakit Dr. Sudarsono serta anggota Satuan Laka Lantas Polres Pasuruan Kota memberikan santunan uang dan dua karung beras ke pihak keluarga Dedi.
Tak hanya itu, uang santunan Jasa Raharja.
Juga diberikan ke kedua orang tuanya.
Selain untuk takziah, kedatangan ini juga sebagai upaya damai agar keluarga Dedi tidak melanjutkan kasus ini ke jalur hukum.
Jenazah tanpa identitas akan dimakamkan setelah 3 hari, 3 kali 24 jam. Kami siap, kami sudah sesuai.
Kami terima dengan prosedur. Ini kan rencananya besok mau dibongkar, Bu. Seperti apa, Bu? Kami dari rumah sakit memfasilitasi hal tersebut, berkesimpulan akan memindahkan jasad korban ke Probolinggo.
Namun orang tua dan istri korban tetap akan menuntut kedua institusi ini.
Pasalnya, perlakuan polisi dan rumah sakit dianggap tidak manusiawi.
Kuasa hukum keluarga korban akan fokus pada upaya otopsi dengan pembongkaran makam.
Tapi intinya Yang ada upaya untuk keluarga.
Kalau memang ditemukan nanti kejanggalan yang lain, misalnya, pasti.
Tapi kalau tidak ada ya bagaimana lagi.
Pembongkaran makam rencananya akan digelar Jumat 3 November.
Dedi Irawan, pemuda 19 tahun, menjadi korban kecelakaan lalu lintas pada 20 Oktober lalu.
Ya, dan akibat kecelakaan itu, warga Probolinggo ini meninggal di tempat dan dimakamkan oleh pihak rumah sakit tanpa sepengetahuan keluarganya.
Pada 23 Oktober 2017, 3 hari usai kecelakaan, pihak Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Terus ke rumah sakit, terus ke Malang gitu. Sudarsono memutuskan memakamkan korban.
Keluarga Dedi Irawan yang merasa tidak diberitahu tentang pemakaman korban tidak terima dan berencana menuntut pihak rumah sakit.
Selain itu, keluarga juga menyesalkan tindakan pihak kepolisian unit Laka Lantas Polres Pasuruan Kota yang tidak menghubungi keluarga.
Menurut keluarga, saat kecelakaan korban membawa identitas lengkap.
Menurut istri korban, pihaknya baru mengetahui.
Dedi sudah dikebumikan rumah sakit ketika pihak yang ditabrak Dedi menceritakan peristiwa tersebut.
Dengan ceritanya kemarin saya ke rumah sakitnya itu pada tanggal berapa, tanggal hari 30, Bu, 30. 30. 30 itu saya ke rumah sakit dengan teman-teman Kang Yu.
Kemarin itu saya ke rumah sakit itu mengecek gitu, katanya si almarhum Dedi ini dibawa ke rumah sakit, kecelakaannya katanya setengah.
Namun dibawa ke rumah sakit.
Pada pukul 11.30, 10.30, 10 setengah sebelasan, lalu beliau almarhum dirinya itu sudah tidak ada umur atau meninggal dunia, dinyatakan pada jam.
11 gitu. Saya ada kejanggalan itu saya. Takut-takutnya anak saya itu dibunuh. Ya.
Organ tubuhnya ada yang diambil.
Jadi saya minta di visum.